Dan aku tuh udah diancam, Winona, aku diancam.
Aku diancam aku akan dikeluarkan dari keluarga.
Aku diancam aku akan dikeluarkan dari rumah.
Terus aku mau tinggal di mana? Mau naik apa? Mau makan apa aku?
Jadi sekarang maksud kamu, kamu takut kehilangan semua kemewahan kamu selama ini, iya kan?
Kemewahan sih. Bukan, bukan itu. Tapi aku tuh nggak punya pilihan lain, Winona. Tolong dong ngerti, tolong. Apa kamu bilang?
Kamu nggak punya pilihan.
Mereka berdua itu nggak akan berubah. Nyesal ibu datang ke sini. Ayo kita pulang.
Iya deh, lagian kan Nara hari ini datang.
Jadi lebih baik kita siap-siap di rumah ya daripada dihina di sini.
Iya, ayo cepetan ah.
aduh aduh aduh gawat gawat gawat nih

Ya. Batalkan pernikahan kamu dengan Winona. Ya, tapi Papa juga harus kasih alasan yang jelas dong.
Ngapain kamu itu mau menikah dengan orang yang sebentar lagi jadi gembel?
Investasi Irwinsyah itu gagal.
Bilangnya nggak bakalan telat.
Sekarang malah telat. Ih!
Kamu yang sabar dong.
Jody dan keluarganya pasti kena macet di jalan.
Kamu sih nggak nurut sama mama.
Coba kalau kamu nggak nyelonong ketemu dia tadi pagi.
Mama tuh bikin aku tambah ribet.
Lagian aku tuh mau nunggu sampai kapan?
Dia tuh udah telat.
Kita udah telat.
dia tuh udah telat tiga puluh menit ma
Kamu tuh pengantin.
Kamu nggak boleh jalan-jalan.
Aduh, gimana nih?
Semua jadi kacau sih?
Papa sama Dengar!
Kamu pikir papa kamu ini menteri
Ngapain membantu orang yang sudah bangkrut?
Itu kan urusan mereka.
Kalau kamu masih tetap memaksa untuk menikah dengan Winona,
Kamu pergi dari rumah ini.
Dan jangan pernah kembali lagi.
Kamu ngapain di sini?
Terus baju pengantin kamu mana? Hah?
Kamu kenapa nggak pakai baju pengantin?
Ayo sekarang kamu turun.
Kamu jelasin sama aku.
Mau jelasin apaan lagi?
kamu aja deh
Nona pergi dan sampai sekarang nggak balik-balik.
Sabar, Pak. Kita tunggu sebentar.
Mereka tuh harus menikah, Ma.
Udahlah, Pa.
Mendingan kita batalin pernikahan ini.
Daripada kita semakin
Lu.
Mereka tuh harus menikah.
Kalau sampai gagal, kita ini bisa berantakan.
Seharusnya kita marah sama keluarga Jody.
Karena mereka sudah mempermalukan kita, Pak.
Kita gagal nikah gara-gara keluarga aku bangkrut.

bukan aku bukan aku nona

bukan aku bener deh
Yang mau nikah sama aku tuh siapa?
Kamu atau keluarga kamu?
Tapi bangkrutnya perusahaan keluarga kamu.
Aku nggak percaya sama kamu.
Mana handphone kamu sekarang?
itu itu itu
itu itu itu
itu itu itu
Nona, kamu sudah sama Jody.
Kamu cepetan kemari.
Jangan bikin kita malu, ya.
Pa, apa benar semua perusahaan Papa udah bangkrut?
Dharma, kita...

Sekarang bangkrut.
Memang kita bangkrut.
Maka dari itu Papa butuh bantuan kamu.
Kamu harus kawin dengan Jody.
Saya butuh bantuan keluarga mereka.
Untuk membangkitkan gunung.
Perusahaan kita kembali, sayang.
Papa mau ngejual aku ke keluarga Jody, Pa.
Papa tidak menjual kamu.
Ini masalah saling untung menguntungkan.
Kamu tidak mau dong kita hidup melarat.
Winono nggak peduli, Pak.
Aku nggak peduli.
Dia tutup. Jadi.
Kamu cinta kan sama aku?
Iya kan kamu cinta kan sama aku?
Jody jawab dong.
Kamu cinta kan sama aku?
Tapi kamu lebih takut sama mama papa kamu.
Dibanding kamu cinta sama aku.
Aku tahu dari awal.
Kamu sama aku emang dijodohin aku.
Ngerti, aku tahu.
Tapi aku pikir kita sekarang nikah.
Karena kita berdua saling cinta.
Kamu nikah sama aku gara-gara keluarga kamu.
Keluarga aku, ya kan? Aku
Tapi kamu tuh harus tahu kalau.
Kalau papa sama mama aku tuh galak.
Aku tuh udah diancam, Winona.
Aku diancem.
Aku diancam aku akan dikeluarkan dari keluarga.
Aku diancam aku akan dikeluarkan dari rumah.
Terus aku mau tinggal di mana?
Mau naik apa?
Mau makan apa aku?
Jadi sekarang maksud kamu?
Kamu takut kehilangan semua kemewahan kamu selama

ih tuh mewah
kan bukan itu
kamu gak punya pilihan
Kamu.
Gak punya pilihan.
kamu gak punya pilihan
kamu gak punya pilihan